Sudah ada komunikasi Pak, Mas Gibran mengajak.
Harapannya bisa segera bertemu dengan para-para tokoh, para-para pimpinan partai.
Terutama tokoh-tokoh yang kemarin ikut berkontestasi.
Semuanya harapannya menjadi bersih kembali, ya.
Kembali ke fitrah gitu, dan kemudian pikirannya positif.
Perilakunya baik kepada masyarakat, dan itu saya kira yang paling penting.
Bagus, bagus. Bagus. Sudah ada komunikasi Pak, Mas Gibran mengajak.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen,